Menjelang pemilihan presiden dan legislatif 2019 mulai marak konten negatif yang berpotensi memecah belah masyarakat. Ada upaya memang untuk mengimbangi penyebaran paham radikal hingga ujaran kebencian dengan membuat konten yang positif. Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini. Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget. Saya Budi Adiputro pamit undur diri. Jangan pernah berhenti berinovasi. Sejumlah kelompok memanfaatkan media sosial untuk menebar kebencian antar agama dan berita bohong. Masyarakat anti hoax Jawa Timur menggelar demonstrasi. Memerangi fitnah, ujaran kebencian dan kabar bohong. Menangkap sejumlah tersangka penyebar hoax dan ujaran kebencian. Komisi Pemilihan Umum berharap peserta pemilu tidak melakukan politisasi SARA dan berita hoax. Media sosial pun menjadi wadah teroris untuk menyebarkan propaganda. Berdasarkan data statistik aduan konten negatif Kemenkominfo, ada 148.435 konten negatif dari berbagai platform media sosial sepanjang Januari-Oktober 2018. Kategori konten negatif yang diadukan masyarakat adalah pornografi, ujaran kebencian, paham radikalisme, dan konten yang meresahkan. Kepala Divisi Media Badan Nasional